Selanjutnya, akibat tanggul jebol, ratusan rumah di perumahan Pondok Gede Permai Jatiasih, Bekasi, Jawa Barat terendam banjir hingga setinggi 3 meter.
Ya, ratusan warga dievakuasi petugas, sementara sebagian warga memilih bertahan di lantai dua rumahnya.
Petugas gabungan dari Tanggap Bencana dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana Daerah Kota Bekasi.
Diterjunkan dengan 10 perahu karet untuk mengevakuasi warga yang terjebak di rumah masing-masing.
Selain disebabkan oleh tanggul jebol, banjir juga disebabkan oleh luapan Kali Bekasi yang merupakan pertemuan dua sungai.
Yaitu Sungai Cilengsi dan Sungai Cikeas.
Petugas terus berupaya mengevakuasi warga dengan menambah perahu karet.
petugas terus berupaya mengevakuasi warga dengan menambah perahu karet